Hebat melanda sebuah toko perajin bingkai di Jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Tujuh orang tewas dan lima lainnya terluka akibat kebakaran.
Pada Jumat pagi, tim gabungan yang terdiri dari pemadam kebakaran, kepolisian, dan BPBD telah berhasil memadamkan api.
7 korban meninggal dunia sudah dievakuasi, sementara 5 korban terluka telah mendapatkan penanganan intensif di RSUD Mampang Prapatan.
Kapolsek Mampang, David Junior Kanitero menyebut api berasal dari basement ruko yang meluas hingga ke lantai 4 gedung.
Hingga saat ini, pemadam kebakaran masih terus menyisir.
Sebelumnya, peristiwa kebakaran ini terjadi pada Kamis malam.
Tepatnya pukul 19 lewat 24 menit. Yang masih menyisir di dalam, di lantai 2 sudah ditemukan di dalam satu ruangan.
Korban yang 7 orang ada di dalam ini masih keluarga dari pemilik.
Terdapat dua anak di dalamnya, satu orang tua, kemudian ada 3 ART.
Sementara itu, 7 jenazah korban kebakaran toko di kawasan Mampang, Jakarta Selatan.
Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Jumat pagi.
Tujuh korban yang terdiri dari 6 dewasa dan satu anak dibawa ke ruang instalasi forensik untuk diidentifikasi.
Ketujuh jenazah ditemukan saat petugas pemadam kebakaran melakukan proses pendinginan pada toko bingkai yang terbakar.
Seluruh korban ditemukan tewas dalam satu ruangan yang sama di lantai 2 toko tersebut.
Selain 7 jenazah tersebut, tadi telah disebutkan juga ada 5 korban lainnya yang menjadi korban dan mengalami luka bakar yang cukup serius.
Sehingga saat ini tengah mengalami penanganan yang intensif di Rumah Sakit Umum Daerah Mampang Prapatan.
Nah, untuk kondisi terkini pada hari ini yaitu
Telah dilakukan pendinginan dan sampai saat ini memang dari pemadam kebakaran masih ada di lokasi untuk terus menyisir gedung yang terbakar pada hari ini.
Masih juga dilakukan pengecekan dari kepolisian untuk melihat apakah mungkin ada penyebab lain dari kebakaran ini dan memang masih dilakukan penyisiran.
Untuk kronologi kejadiannya sendiri, pada jam 19.25 itu polisi mendapatkan laporan tentang adanya kebakaran di Jalan Mampang Prapatan Raya di Jakarta Selatan ini.
Kemudian api mulai padam sejak pukul 4 waktu Indonesia Barat, kemudian berhasil benar-benar padam pada sekitar pukul 8 pagi tadi.
Sehingga pada pukul 8 itu juga ketujuh korban meninggal berhasil dievakuasi karena api telah padam dan telah dilakukan pendinginan.
Nah, untuk penyebabnya sendiri hingga saat ini api berasal dari basement gedung ruko ini.
Nah, untuk penyebabnya sendiri berasal dari banyaknya bahan-bahan yang mudah terbakar.
Yang ada di dalam basement gedung ruko ini.
Sehingga memang untuk pemadamannya sendiri sulit untuk dilakukan dikarenakan selain letaknya ada di basement.
Banyak juga benda-benda yang mudah terbakar. Selain itu juga karena memang toko ini merupakan toko bingkai.
Sehingga banyak kayu-kayu dan juga bahan-bahan yang dijual yang juga mudah terbakar. Pascaline.
Ursula, ini kan ada 7 korban meninggal, lalu sampai saat ini ada identifikasi yang masih dilakukan di rumah sakit.
Polri. Bagaimana dengan korban yang terluka kondisinya saat ini?
Ya, untuk korban yang terluka, tadi seperti yang telah disebutkan ada 5 orang itu mengalami luka bakar yang cukup serius.
Sehingga saat setelah dievakuasi itu dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Mampang Prapatan.
Nah, setelah di rumah sakit umum tersebut, para kelima korban luka bakar selanjutnya dirujuk ke rumah sakit lain di daerah Jakarta pula.
Sehingga kelima korban luka yang menjadi korban dari peristiwa ini masih mengalami perawatan yang cukup intensif di rumah sakit.
Paskalis. Baik, terima kasih laporan Anda jurnalis Kompas TV Ursula Putri langsung dari Mampang, Jakarta.